Presiden Joko Widodo membantah isu bakal calon presiden sekaligus Menteri Pertahanan.
Prabowo Subianto menampar dan mencekik seorang wakil menteri saat rapat kabinet yang menjadi viral di media sosial.
Menurut Jokowi, banyak isu miring yang muncul setiap tahun politik.
Jokowi meminta agar selalu mengecek kebenaran akan isu-isu yang muncul pada tahun politik.
Apakah benar itu, Pak? Katanya sudah sampai ke telinga Presiden, Pak. Setahu
Terakhir ya.
Ada peristiwa seperti itu.
Memang tahun politik ini kan banyak berita-berita seperti itu.
Tolong di cross check kebenarannya.
Jangan diterima mentah-mentah setiap ada berita.